Karena kami akan segera bergabung ke kantor BMKG untuk mendengar konferensi pers langsung terkait dengan gempa yang baru saja terjadi di Sulawesi Tengah.
Menyampaikan informasi terkait dengan gempa bumi tektonik yang telah terjadi di Kabupaten Donggala pada jarak 26 km utara Kota Donggala.
Terjadinya hari ini Jumat 28 September 2019 pukul 17 lebih 2 menit 44 detik waktu Indonesia bagian Barat atau pukul 18 lebih 2 menit 44 detik waktu Indonesia bagian Tengah.
Pusat gempa berada di Kabupaten Donggala pada koordinat 0,18 lintang selatan dan 119 derajat bujur timur.
Saya ulangi, 0,18 derajat lintang selatan dan 119,85 derajat bujur timur.
Kedalaman pusat gempa berada pada kedalaman 10.
Km. Dengan makin bertambahnya rekaman sensor-sensor gempa yang terkumpul beberapa menit kemudian.
Gempa kami perbarui. Jadi parameter gempa kami perbarui, kami mutakhirkan menjadi kekuatan magnitudo 7.
Lokasi di Kabupaten Donggala pada koordinat 0,20 derajat lintang selatan dan 119,89 derajat bujur timur.
Dan kedalaman pusat gempa berada pada kedalaman 11 km.
Berdasarkan hasil pemodelan tsunami.
Gempa bumi tersebut menimbulkan tsunami dengan level siaga.
Yaitu ketinggian lebih dari setengah meter hingga diperkirakan maksimum lebih dari 3 meter.
Dan saat itu diperkirakan waktu tiba tsunami pukul 17 lebih 22 menit waktu Indonesia Barat.
Sehingga saat mengumumkan informasi gempa,
BMKG juga mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Jadi peringatan dini tsunami tersebut telah kami keluarkan sekitar 5 menit setelah kejadian gempa.
Dan selain peringatan dini tsunami,
BMKG juga melakukan pemantauan.
Naiknya muka air laut melalui tide gauge yang berada di pantai.
Serta mengumpulkan informasi dari saksi mata.
Antara lain staf BMKG yang berada di lapangan di Kota Palu.
Dan dari hasil pengamatan.
Adanya air laut, kenaikan muka air laut setinggi 6 cm dari tide gauge yang ada di Mamuju.
Yaitu pada pukul 17.27 waktu Indonesia bagian Barat.
Kemudian juga terpantau dari saksi mata di lapangan.
Naiknya muka air laut.
Mencapai kurang lebih 1,5 meter.
Dari pengamatan lapangan di Pantai Palu.
Setelah kita pantau.
Terlihat setelah tsunami datang.
Terlihat air naik.
Semakin surut.
Naiknya air yang teramati.
Peringatan dini tsunami ini.
Pada pukul 17.36 menit.
Lebih 12 detik waktu Indonesia bagian Barat.
Atau peringatan dini tsunami.
Pada pukul 18 lebih 36 menit.
Detik waktu Indonesia bagian Barat.
Memang benar tsunami terjadi.
Hingga mencapai ketinggian kurang lebih 1,5 meter.
Namun kejadian tsunami tersebut.
Pada pukul 17.36 menit.
WIB atau 18 lebih 36 menit.
Waktu Indonesia bagian Tengah.
Hingga pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Telah terjadi 22 kali gempa bumi susulan.
Dengan magnitudo terbesar.
Dan terkecil 2,5.
Kami terus melakukan pemantauan.
Atas gempa-gempa susulan ini.
Dan hasilnya akan terus kami informasikan.
Dan dampak dari gempa bumi ini.
Dengan intensitas MMI mencapai 5.
Artinya getaran dirasakan.
Dan banyak apa?
Dan juga terjadi jendela pintu berderik.
Intensitas MMI mencapai
Kemudian di Gorontalo, Poso, dan Palu.
Dirasakan guncangan hingga mencapai
Artinya getaran memang dirasakan.
Kemudian di Majene dan Soroako.
Guntangan mencapai intensitas skala.
MMI 3.
Kemudian di Kendari.
Bone dan Sengkang.
Intensitas MMI mencapai 2 dan 3.
Bahkan juga dirasakan di
Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara.
Intensitas MMI mencapai 2 hingga 3.
Di Makassar, Goa, dan di Toraja.
Intensitas MMI mencapai
Hingga saat ini sudah ada laporan dampak kerusakan yang ditimbulkan akibat gempa bumi tersebut.
Dan dilaporkan juga dari BPBD Kabupaten Donggala.
Tercatat untuk sementara ini tercatat satu orang.
Dan 10 orang luka-luka.
Dan puluhan rumah rusak.
Akibat tertimpanya bangunan yang roboh.
Dan perlu kami sampaikan.
Sebelum kejadian gempa bumi.
Ataupun yang kami perbarui.
BMKG juga telah mengeluarkan.
Rilis informasi gempa bumi di lokasi yang sama.
Pukul 2 siang tadi.
Dengan kekuatan magnitudo.
Jadi artinya gempa yang 7,7 ini.
Sebelumnya telah diawali dengan gempa kekuatan magnitudo 6.
Diikuti gempa-gempa susulan.
Jadi tadi mulai pukul 2.
Kemudian gempa-gempa susulan.
Dan akhirnya pukul 5 lebih 2 menit.
Terjadi gempa yang lebih kuat.
Yaitu dengan magnitudo 7.
Namun sejak pukul 2.
Tepatnya sekitar pukul 4.
Kami BMKG juga telah berkoordinasi dengan TNI.
Merapat atau berjaga-jaga di Kabupaten Donggala.
Karena saat terjadi gempa dengan kekuatan
Kami kehilangan kontak dengan Donggala.
Sehingga dikhawatirkan terjadi sesuatu di Donggala.
Sehingga kami melaporkan ke Basarnas.
Ataupun juga ke Panglima TNI.
Perlu kami sampaikan.
Dan kami menghimbau.
Masih akan terjadi.
Menurut analisis kami,
Merupakan gempa bumi dangkal.
Terjadi mekanisme pergerakan.
Dari struktur batuan.
Dan sekali lagi kami himbau kepada masyarakat.
Agar tetap tenang.
Dan mengikuti arahan BPBD setempat.
Terus mengikuti informasi.
Informasi terus kami kirimkan.
Dan melalui berbagai media.
Mohon jangan terpancing oleh isu.
Tidak bertanggung jawab.
Mengenai gempa bumi dan tsunami.
Demikian yang dapat kami sampaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.